Kembali di CNN Indonesia Newsroom, Indonesia patut berbangga karena salah satu hasil kerja keras anak bangsa di bidang otomotif.
Kini sudah bisa dirasakan oleh masyarakat, yaitu melalui sepeda motor berbasis energi listrik dengan nama Gesits.
Indonesia kini punya kendaraan yang diciptakan, dikembangkan serta diproduksi secara mandiri di dalam negeri dan sudah resmi dijual.
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama dan juru kamera Wahyu Ramadan memiliki informasi tentang kesan dan juga teknologi dari Gesits ini.
Skuter listrik yang muncul pertama kali dari tangan-tangan mahasiswa teknik Institut Teknologi 10 November Surabaya ini kini sudah resmi dijual.
Pergelaran Indonesia International Motor Show 2019 menjadi debut skuter yang didukung oleh sejumlah perusahaan BUMN.
Serta dua perguruan tinggi lain seperti ITB dan UNS itu.
Secara utuh, skuter listrik Gesits dibuat di pabrik milik Wika Manufacture yang merupakan hasil kerjasama antara PT Gesit Teknologis Indo dan PT Wijaya Karya Industri yang berada di kawasan Cileungsi, Bogor, Jawa Barat.
Skuter ini dibekali baterai lithium ion 72 volt 20 ampere yang dibuat oleh Wika Industri dan Pertamina Lubricant.
Daya baterainya dapat menempuh jarak hingga 50 km yang kemudian dikawinkan dengan motor listrik berdaya 2 kW buatan PT Pindad yang
Dengan 6,7 tenaga kuda.
Dengan tidak adanya mesin berbahan bakar minyak, pihak produsen menjamin ketiadaan mekanisme penggantian pelumas dan perawatan lain.
Seperti yang biasanya dilakukan pada kendaraan konvensional.
Sementara itu, hasil perpaduan baterai dengan motor listriknya dapat melajukan skuter berbobot 94,5 kg ini dengan kecepatan maksimum 70 km per jam.
Waktu pakai optimal baterainya mencapai 5 tahun.
Skuter elektrik seperti Gesit dalam mengisi ulang daya baterainya memakan.
Waktu cukup lama, yakni 3 hingga 4 jam.
Saya pun berkesempatan mencoba skuter listrik ini untuk mencari tahu bagaimana kesan mengendarai skuter elektrik seharga Rp24.950.000 off the road ini.
Tampilan speedometernya pun cukup modern dengan banyaknya informasi yang bisa dilihat oleh pengendara.
Selain itu ada tiga mode berkendara yang bisa digunakan.
Untuk efisiensi baterai, kemudian urban untuk di jalan perkotaan, dan yang terakhir mode sport untuk mencoba skuter elektrik ini menuju kecepatan penuhnya.
Oke, kesan singkat saya menggunakan skuter elektrik gesit ini.
Ini ciri khas dari kendaraan yang memang menggunakan baterai listrik ya.
Tenaganya begitu spontan dan tidak ada suaranya.
Jadi kayak didorong jin gitu ya.
Karena memang torsinya sendiri sampai 30 Nm loh.
lebih tinggi daripada motor satu ratus dua puluh
125 sampai dengan 150 cc. Ini sih yang jadi kelebihannya.
Ditambah juga tidak ada polusi udara sama sekali alias tidak ada emisi.
Tapi memang untuk ke depannya mungkin motor ini bisa ditambahkan lagi ataupun dikembangkan dari segi durabilitas, performanya, dan juga kualitasnya supaya makin bagus.
Kalau bisa ditambah juga jenis-jenis lainnya.
Karena memang skuter ini kan buat perkotaan.
Jadi bisa dikembangkan untuk kendaraan-kendaraan jenis lain yang bisa dipakai keluar kota.
Sekarang saya mau mencoba lagi.
Eh, belum jalan.
Selama pelaksanaan IIMS 2019, sedikitnya 39 unit sudah dipesan sejak hari pertama peluncuran hingga memasuki hari kelima penyelenggaraan pameran otomotif tersebut.
Produsen brand asal Indonesia ini pun memiliki target produksi skuter elektrik gesitsnya berkisar 20 ribu unit per tahun dan penambahan dealership di wilayah Jakarta dalam setahun mendatang.
Albi Pratama, Wahyu Ramadan.